Pelaku perampasan HP di Jalan Kedungwangu, Kenjeran, Surabaya, Rabu malam menjadi sasaran amuk massa setelah tertangkap basah.
Polisi sempat kesulitan mengevakuasi pelaku karena massa terus menghakimi pelaku.
Amuk warga Jalan Kedungwungu Kenjeran ini tak terbendung lagi saat satu pelaku jambret HP yang tertangkap akan dibawa petugas ke kantor polisi.
Banyaknya warga yang emosi membuat petugas kesulitan menerobos kerumunan massa. Bahkan membutuhkan waktu beberapa menit agar petugas berhasil membawa pelaku kabur dari tengah massa.
Kejadian bermula saat pelaku yang berjumlah dua orang menjamret ponsel milik seorang warga di Jalan Tenggumung, Rabu malam.
Teriakan korban langsung mengundang perhatian warga yang beramai-ramai mengejar dan menangkap pelaku.
Apa, Pak? Beli buku di AMS. Tersangka saya jalan itu, jambret di belakang. Jambret di belakang. Berapa orang, Pak? Dua orang. Dua orang. Terus yang satunya? Yang satunya lari. Lari. Yang satunya kenain.
Saat ini kasus penjambretan ini tengah ditangani oleh kepolisian sektor Kenjeran.
Polisi juga tengah melakukan pengejaran terhadap pelaku lainnya yang identitasnya sudah diketahui.